Selamat sore, hari ini sejumlah daerah yang menggelar pemilihan kepala daerah atau pilkada serentak.
Memasuki tahap penetapan pasangan calon kepala dan wakil kepala daerah yang lolos verifikasi pendaftaran.
Dan beberapa saat lagi giliran DKI Jakarta akan segera menetapkan peserta pilkada yang berlaga dalam Pilkada DKI 2017.
Bagaimana situasi penetapan pasangan calon kepala daerah di sejumlah wilayah?
Anda menyaksikan Breaking News CNN Indonesia.
Komisi Pemilihan Umum akan segera mengumumkan pasangan calon gubernur dan wakil gubernur yang akan berlaga dalam Pilkada DKI.
Meski belum resmi diumumkan, ketiga kubu sudah mulai menarik simpati warga.
Dengan cara yang berbeda-beda.
Inilah aksi Agus Yudhoyono yang spontan melompat ke arah kerumunan massa.
Yang berkumpul di depan panggung Stadion Sepak Bola Tugu, Jakarta Utara.
Aksi stage dive ini dilakukan saat relawan pendukung Agus Silvi mendeklarasikan dukungan suaranya.
Aksi stage dive Agus sempat menjadi trending topic di lini media sosial.
Agus menuai berbagai tanggapan.
Mulai pujian hingga tulisan bernada kritik.
Sementara dari kubu Anies Sandi, cara meraih simpati dilakukan dengan ikut serta dalam lari maraton.
Sandiaga Uno mengaku partisipasinya kali ini sebagai penyaluran hobi, bukan tebar pesona.
Sandi berlari sejauh 21 km dalam waktu 2,5 jam.
Dalam kesempatan ini, Sandi mengkritik Pemprov DKI Jakarta terkait pelaksanaan lomba.
Gitu, tadi ada insiden mobil motor masuk menghalangi pelari.
Sama halnya dengan Agus Yudhoyono.
Aksi lari maraton Sandi ini juga menuai berbagai tanggapan dari kalangan netizen.
Termasuk saat Sandi berfoto bersama artis Dian Sastro.
Tak mau ketinggalan, dari kubu Ahok Jarot juga punya cara berbeda untuk menarik simpati warga.
Dari kubu petahana, Jarod mendatangi kawasan Cipinang Cempedak, Jatinegara, Jakarta Timur.
Bersama relawan pendukungnya, Jarod membagikan kacamata baca gratis bagi warga.
Jarod menolak anggapan bahwa aksinya kali ini sebagai bentuk kampanye jelang pemilihan gubernur.
Aksi stage dive ala Agus Yudhoyono, lari maraton ala Sandi, dan bagi-bagi kacamata oleh Jarot.
Hanya sebagian dari langkah awal menjaring simpati.
Ketiganya masih harus menjalani serangkaian proses demokrasi.
Yang diawali dengan pengumuman penetapan calon pasangan gubernur dan wakil gubernur DKI.
Iki Putri, CNN Indonesia.
Bagaimana situasi terkini di sejumlah titik termasuk di antaranya?
Persiapan para bakal pasangan calon kepala daerah yang akan berlaga di Pilkada DKI.
Kita sudah ada koresponden Teddy Zuhari bersama tim pasangan calon Anies Baswedan Sandiaga Uno.
Lalu juga ada Katrina Inandia.
Koresponden kami yang mengikuti aktivitas tim pasangan Agus Yudhoyono dan Silviana Murni.
Kita ke Teddy Zuhari terlebih dahulu untuk melihat bagaimana aktivitas pasangan calon Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Menjelang penetapan calon ini.
Selamat sore, Indra. Ya.
Teddy, mungkin bisa Anda ceritakan bagaimana persiapan atau aktivitas yang dilakukan oleh pasangan Anies Baswedan.
Dan juga Sandiaga Uno.
Menjelang penetapan calon oleh KPU DKI Jakarta ini?
Ya, Indra, terima kasih.
Saya saat ini berada di Balai Sudirman.
Tempat di mana KPUD Jakarta.
Mengumpulkan tiga pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Yang akan bertarung pada Februari 2017 tahun depan.
Dan saya mengikuti pasangan dari Agus dan Silvi.
Semenjak tadi dari Wisma Proklamasi DPP Demokrat.
Bersama partai koalisinya hingga datang ke tempat ini.
Dan kalau agendanya tadi selama
Di Wisma Proklamasi adalah.
Tim pemenangan dari pasangan Agus Silvi.
Juga sempat melakukan konsolidasi internal.
Sebelum datang ke Balai Sudirman.
Dan yang hadir di Wisma Proklamasi tadi.
Saya sempat melihat orang tua dari Agus Harimurti Yudhoyono.
Mantan Presiden RI ke-6.
Kemudian juga ada saudara kandung dari Agus.
Ya, ini yakni Ibas.
Dan ketika datang ke sini tanpa diwakili.
Didampingi oleh kedua orang tuanya.
Hanya datang dengan istri dan pasangan calon wakil gubernurnya.
Bersama juga Ibas sang adik.
Beserta para petinggi Partai Koalisi Cikeas.
Yang mendukung pasangan Agus dan Silvi.
Kalau saya bisa ceritakan sedikit, Indra.
Mengenai hampir 3 pekan lebih.
Pasangan Agus Silvi ini bersosialisasi ke masyarakat.
Mereka mengaku bahwa.
Ini bentuk untuk bersilaturahmi.
Dan bersosialisasi mengenalkan pasangan mereka.
Dan memang hampir semua empat wilayah utama di Jakarta.
Barat, timur, selatan, utara.
Sudah mereka datangi.
Dan lebih banyak memang mendatangi perkampungan kumuh.
Kemudian juga pernah mendatangi daerah gusuran. Terkait bersalah. Salah tadi.
Dan statement-statement dari Agus.
Indra, statement-statement dari Agus.
Kalau juga saya perhatikan.
Sejak.
Awal mulai.
sejak awal minggu ini
Turun ke lapangan.
Hingga sekarang itu ada sedikit perbedaan.
Kalau di awal-awal belum terlihat.
Ada statement-statement politik yang menggigit.
Tapi belakangan menjelang.
Di pengukuhan oleh KPUD Jakarta.
Agus sudah mulai.
Untuk pasangan calon gubernur yang lain.
Misalnya mengomentari masalah Ahok.
Kemudian juga mengomentari masalah.
Pemimpin yang dianggap.
Tidak dekat dengan rakyatnya.
Hal-hal yang dikritik adalah.
Yang sudah pernah dilontarkan.
Misalnya oleh Ahok dan juga Anies Baswedan, Indra.
Menjelang penetapan calon ini.
Tentu akan dilihat.
Hal-hal yang harus dilengkapi.
Sebelum nanti ditetapkan.
Apakah dari pasangan Agus dan Silvi?
Ini kita tahu Agus berlatar belakang TNI.
Tapi memang sudah mengajukan surat pengunduran.
Sendiri, tetapi kita tak apakah.
Surat pengunduran dirinya dari TNI.
Itu sudah memang sudah.
Disahkan begitu oleh dari pihak.
Mabes TNI sendiri. Lalu bagaimana dengan
Silviana Murni yang juga memang.
Berasal dari birokrat Pemprov.
Syarat-syarat ini apakah memang sudah
Dipenuhi seluruhnya oleh pasangan.
Agus Harimurti dan juga.
Baik, sayang sekali terputus dengan koresponden.
Katrina Inandia yang mengikuti.
Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno.
Selamat sore, Katrina.
Baik, saya ingin mengetahui dari Katrina Inandia.
Berapa banyak pendukung dari Anies Uno?
Yang ikut mengantar ke Balai Sudirman.
Dan apa saja yang menjadi aktivitas mereka?
Menjelang penetapan calon.
Oleh KPU DKI Jakarta.
Saat ini kita bergabung dengan Katrina Inandia.
Selamat sore, Katrina.
Baik, seperti diketahui bahwa hari ini.
KPU DKI Jakarta.
Akan menetapkan pasangan.
Calon yang akan bertarung.
Dalam Pilkada DKI 2000.
Ini merupakan rangkaian.
Pemilu kepala daerah.
Atau pemilihan kepala daerah DKI 2017.
Termasuk juga pemilihan kepala daerah.
Secara serentak yang digelar pada tahun depan.
Memang catatannya ada 101 daerah.
Yang akan menggelar.
Pemilihan kepala daerah secara serentak.
Dan memang hari ini.
Merupakan tahapan penetapan pasangan calon.
Dan salah satunya adalah.
Penetapan pasangan calon di wilayah DKI Jakarta.
Baik, ada tiga pasangan calon.
Yang akan ditetapkan.
Pada hari ini apakah mereka semua
Baik secara administratif.
Maupun verifikasi yang dilakukan secara faktual.
Oleh KPU DKI Jakarta.
Kita akan menunggu laporan koresponden.
Dari CNN Indonesia.
Yang sudah berada di tiga titik.
Di antaranya di pasangan Agus Silvi.
Lalu di pasangan Anies Baswedan Sandiaga Uno.
Dan juga pasangan Ahok Jarot.
Saya akan mengajak Anda.
Untuk melihat kembali.
Partai apa sajakah yang menjadi pendukung?
Masing-masing pasangan calon berikut ini. Baik, pasangan yang mendaftar pertama kali ke KPU DKI Jakarta adalah pasangan Ahok Jarot. Pasangan kandidat atau kandidat petahana ini didukung oleh Partai Nasdem, Partai Hanura, kemudian

Tempat di mana akan ditetapkannya pasangan calon yang akan bertarung dalam Pilkada DKI Jakarta. Baik, ini kita kembali memantau persiapan sejumlah pasangan calon yang akan ditetapkan untuk berlaga di Pilkada DKI Jakarta. Kali ini kita ke koresponden Katrina Inandia yang bersama tim pasangan calon Anies Baswedan Sandiaga Uno. Selamat sore, Katrina. Selamat sore, Indra. Baik, Katrina, mungkin bisa Anda ceritakan apakah saat ini pasangan Anies dan Sandi sudah menuju ke Balai Sudirman ataukah mereka sedang melakukan aktivitas yang lain bersama dengan para pendukungnya mungkin? Ya Indra, saat ini pasangan bakal calon gubernur dan wakil gubernur Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno sudah melakukan perjalanan menuju Balai Sudirman, tepatnya sekitar 5 hingga 10 menit yang lalu. Dan Indra, memang tempat ini, tempat saya berdiri saat ini adalah rumah salah satu relawan dari komunitas Jakarta Tersenyum yang memang dijadikan meeting point oleh Sandiaga Uno dan juga Anies Baswedan. Yang menarik adalah Indra bahwa sebenarnya sebelumnya bukan rumah ini yang dijadikan tempat untuk meeting point, namun sebuah tempat lain yang lebih dekat dengan Balai Sudirman, di mana rencananya tadinya Anies Baswedan dan Sandiaga Uno ingin berjalan kaki dari tempat tersebut menuju ke Balai Sudirman untuk kemudian relawan bisa menemui mereka di tengah.
tapi kami ingin anjak anda untuk melihat ke gedung kpk

mantan menteri kesehatan republik indonesia siti fadilah supari

untuk lebih lanjut kita akan coba melihat ke gedung kpk

Gubernur Anies Baswedan dan juga bakal calon Wakil Gubernur Sandiaga Uno ke Balai Sudirman ini, maka sudah ada dua pasangan kandidat yang telah hadir di sini. Seperti tadi juga laporan dari Reinhard Sirait, sudah ada pasangan Agus Harimurti Yudhoyono dan Silviana Murni yang lebih dulu hadir. Lalu saat ini kita saksikan bersama pasangan kandidat Anies Baswedan Sandiaga Uno baru saja hadir di Balai Sudirman. Kita tinggal menunggu apakah kandidat petahana
Basuki Tjahaja Purnama dan juga Djarot Saiful Hidayat akan hadir atau tidak di Balai Sudirman ini? Ya, kami hadir ke sini, kami ingin merasa terhormat, dan merasa perlu untuk hadir. Kami berdua hadir tim kecil karena memang ini hadir sebuah acara rapat pleno penetapan, jadi bukan kegiatan yang lain. Baik. Baik, kita lihat pernyataan Anies Baswedan berikut ini. Ya. Oh, nggak banyak sih, pada di depan aja kebanyakan. Jadi ya, saya masuk dulu ya, udah terlambat. Oke. Terima kasih. Insya Allah. Insya Allah. Kira-kira besok akan bawa massa berapa ya Mas Anies ya? Oh, belum tahu. Besok. Dari relawan mungkin akan hadir besok? Insya Allah. Baik, kita beralih dulu dari Balai Sudirman. Memang ada penetapan pasangan calon di Balai Sudirman tentang Pilkada DKI Jakarta. Tapi kami ingin ajak Anda untuk melihat ke gedung KPK karena kami memiliki perkembangan terkini dari KPK. Mantan Menteri Kesehatan Republik Indonesia Siti Fadilah Supari saat ini ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus dugaan korupsi. Untuk lebih lanjut kita akan coba melihat ke gedung KPK, apa informasi yang sebenarnya terjadi saat ini di gedung KPK. Mungkin sudah ada koresponden yang tersambung saat ini. Baik, nanti kita akan lebih lengkap mengajak Anda untuk mengetahui apa yang terjadi di gedung KPK saat ini.
Dan juga tentu saja perkembangan informasi terkait penetapan pasangan calon kepala daerah DKI Jakarta di Balai Sudirman.
Kami akan segera kembali.